Sekjen Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan, Hasto Kristiyanto memastikan Azwar Anas tidak mengundurkan diri dari pencalonannya sebagai bakal calon wakil gubernur Jawa Timur mendampingi Saifullah Yusuf dalam Pilkada 2018.
Sebagai partai pengusung Gus Ipul Azwar Anas, PDIP juga merasa tidak perlu mempertimbangkan ulang pencalonan Azwar Anas dan akan fokus pada daerah-daerah yang belum memiliki nama calon pada pilkada serentak.
Saya sudah melakukan klarifikasi secara langsung bahwa Bapak Abdullah Azwar Anas tidak mengundurkan diri dan PDI Perjuangan ketika mengambil keputusan politik melalui pertimbangan yang matang, melalui tahapan-tahapan yang jelas, sehingga keputusan sudah diambil, partai kokoh berdiri di situ.
Yang bisa membatalkan dalam keputusan DPP Partai apabila sebelum pendaftaran.
Calon mengundurkan diri, kemudian ada persoalan-persoalan berhalangan tetap, dan juga ada faktor-faktor yang di dalam pertimbangan Dewan Pimpinan Pusat Partai layak untuk dikabulkan sekiranya ada permohonan untuk mengundurkan diri tersebut.
bagaimana cara anda membuatltir tengan ke outfit berbeda dengan posisi yangoil news